Permadaninya kita gulung, terus kita masukin ke tasku.
Otak lo cerdas juga ya. Tapi lo yang bawa ya.
Ya iyalah, Jojo, cowok ten.
Bibi, Bibi, aku terbang, Bi.
Naik sepeda nih.
Hati-hati ya, jangan tinggi-tinggi, nanti jatuh.
Ya, Bi, aku cuma mau ke Amerika kok.
Ya ampun, Atun. Gimana sih kamu kalau mandi di kamar mandi?
Mas Jojo sama Nyonya terbang tinggi sekali.
Terbang naik kuda Madani.
Jangan loncat-loncat dong, Jo. Nanti lu jatuh.
Aku mau ke mall.
Terbangnya bisa di situ ke mall enggak?
Lu kira supir taksi apa bisa disuruh-suruh?
Dia aja nyasar ke sini.
Mungkin lagi dijemur Aladin, udah gitu kebawa angin.
Nyampe deh dia ke sini.
Siap, Kak, kita berangkat ke mall, Kak.
Papi jangan kaget ya, Pi ya.
Tenang ya, Pi.
Jangan jantungan lagi ya, Pi.
Duh, kok bisa sih kamu?
Mami gimana sih?
Aduh, Papi jangan nyalahin Mami dong, Pi.
Tadi tuh Mami udah nungguin Sheryl di kamar, tapi Sheryl masih bisa kabur.
Pokoknya harus dicari sampai ketemu.
Aduh, Papi mau nyari ke mana?
Ya nggak mau tahu di mana kek.
Pokoknya kamu harus cari sampai ketemu.
Sebelum papi sampai, itu harus ketemu.
Hah? Apa, Dan?
Istriku telepon dari rumah.
Aduh, kasihan banget.
Gio, tadi kan kamu bingung.
Kamu mau cari hadiah apa buat Cheryl?
Gimana kalau kita bawain kucing aja?
Kita cari kucing paling lucu di pet shop, gimana?
Kamu rasa masih ada waktu untuk kita beli kucing untuk Sheryl?
Sheryl itu anaknya suka kejutan.
Jadi dia pasti akan senang sekali dan.
Iya, iya Yo, pasti dia akan senang sekali.
Kalau gitu Om bantuin saya nyari kucing yang mirip sama kucingnya Sheryl ya, Om.
Tenang Jo, nanti Om bantu yang milih, ya.
Sekarang kita udah nyampe di mall.
Padahal kan aku nggak libur sekolah.
Tapi aku boleh ke mall.
Ini perbandingannya gimana?
Biarin aja dia parik kita di sini.
Jojo, kalau dia parkir di sini, nanti hilang.
Hei, tat, tat, tat, tat, tat.
Wah, kalau misalnya dibawa, nanti dimarahin satpam.
Lu mau dimarahin satpam apa dibawa-bawa?
Aduh, gimana ya?
Permadaninya kita gulung.
Otak lo cerdas juga ya.
Tapi cium dulu dong pipiku.
Papi, aku nggak suka yang ini.
Aku nggak mau yang ini.
Ini deh, kayaknya ini lebih bagus deh.
Atau ini, atau ini.
Hah? Gimana sekarang?
aduh papi mami tuh udah nyariin sherry kemana mana pik
ke semua sudut ruangan

ih papi dibawa ah

Ke dalam lemari.
Ketemu. Ih, tapi ini bawel ah. Udah.
Papi sekarang mendingan coba ulur waktu sampai Mami nemuin Sheryl. Ya. Pi, ada yang ngebel pintu. Jangan-jangan Sheryl. Ntar Mami coba telepon Papi ya.
Oke, dadah, Pi.
Aduh, gawat nih kalau nggak sampai ketemu.
Aku harus ngomong apa sama Dhani sama keluarganya nih?
Ini pasti pasti cocok buat Cheryl ya.
Sebentar ya, Ma.
Ini atau ini?
Dan bikin kaget aja kamu nih.
Saya dengar tadi kamu sebut-sebut nama saya.
Oh, enggak, tadi saya telepon ke rumah.
Itu nelfon maminya Sheryl.
Dia nanya ada di mana. Saya bilang kita lagi ada di mall.
Karena kamu sekeluarga itu lagi cari kado kejutan buat Sheryl kan?
Ide bagus tuh.
Biar urusan belanja Gio dan mamanya aja lah yang urus.
Iya, setuju, setuju. Itu urusan perempuan sama anak-anak ya.
Tapi kita ngopi di mana ya?
Oh, sebelah sana.
Ada apa, Oma?
Oma, kalau soal sepeda Jojo, saya pasti akan ganti, Oma.
Tapi nggak sekarang.
Sekarang saya nggak ada waktu, Oma.
Aduh, Oma, saya juga nggak tahu Oma Sheryl ke mana.
Emangnya ada barang kepunyaan Jojo yang dipakai lagi sama Sheryl, Oma?
Bukan barang Jojo.
Sheryl sudah bawa Jojo naik karpet terbang.
Saya lihat pakai mata kepala saya sendiri kok.
Ya udah, kamu pilih aja sendiri. Mami.
Mau ke toilet dulu ya.